Gue harus berani ngadepin ini.
Semua orang bakal tahu.
Kalau lo pernah jadi pasien dokter jiwa.
Karena lo sering disiksa sama ibu tiri lo.
Lo tahan ya, Mel.
Ini gue cuma kasih salep supaya nggak bengkak.
Lo tahan dikit aja.
Lo mau ke mana?
Ya gue mau balik lah ke acara.
Ya gue gak mau sendirian.
Lo kan gak sendirian.
Ada panitia yang lain.
sebentar lagi tasha
saya akan berjumpa dengan tasha
Enggak, enggak.
Gue gak mau sendirian, please.
Gue ini ketua panitia.
Sekarang gue tanya sama lo.
Siapa yang bertanggung jawab sama acara ini?
Jadi gue ngomong baik-baik sama lo.
Gue harus balik ke acara.
Tapi jangan lama-lama. Balik lagi ya. Jangan lama-lama.
balik lagi ya
jangan lama lama
putri tuh ikut gengstong
terus lu mulai
lu yang jepang
dasar sus goreng
dasar batu bata
Gak mau lagi lah gue kayak gini.
Tugas gue banyak banget, udah kayak ibu-ibu PKK tau gak sih?
Bisa nggak sih sehari atau sejam gitu?
Boleh pulang bareng nggak?
Anterin Vanya. Pas tuh.
Kan ada supir.
Kan kita saranghaeyo, sepaket.
Kalian kan bisa naik taksi.
Kenapa harus buntutin kita terus sih?
Iya, kalian mau kita naik taksi berdua, nggak ada cowok gitu.
Ya, gue pulang duluan ya.
Pangeran, how dare you?
Lo tega banget sih gituin gue.
Lo pikir gue apa gak punya perasaan?
Lo gak bisa jawab?
Apa lo emang gak mau dengerin gue lagi?
Semua orang bakal tahu aib lo sekarang.
Semua orang pasti punya rasa takut.
dan itu wajar batu bata
Dan itu wajar, batu.

Rasa takut itu bukan untuk dihindarin.
Tapi untuk dihadapkan.
Pin.
Gue harus berani ngadepin ini.

Semua orang bakal tahu kalau lo pernah jadi pasien dokter jiwa.
Karena lo sering disiksa sama ibu tiri lo.

karena lo sering disiksa sama ibu tire loh

Keterlaluan banget sih lo bikin gue malu, tau gak?
Lo pikir gue gak jealous apa? Liat lo dance sama si cewek asongan.
Lihat aja ya, Instagram lo bakal penuh sama aib lo.
Ya siap-siap aja.
Lo bakal dibully sama semua orang.
Habis itu lo bakal jadi sampah.
Gue harus ngelakuin apa?
Gue mau lo minta maaf dengan cara bersimpuh sama gue.

Karena gue udah nyakitin hati lo.
Tolong jangan sebarin aib gue.